Seperti itu tanggapannya seperti apa, Pak? Yang milih kan warga Sumut, bukan istana.
Hari Selasa kan hari terakhir tuh pengambilan formulir di Golkar Sumut kan, Pak.
Enggak, pembukaan Pak, baru pembukaan. Yang diinfokan.
Kemarin, yang diinfokan kemarin ya, bagi nama-nama yang sudah diberikan surat tugas.
Sudah dihubungkan tidak perlu mendaftar lagi.
Artinya Bapak nggak mendaftar lagi, Pak?
Pak Wali, artinya Pak Wali udah jadi kader Golkar ya, Pak?
Pak Wali terkait dengan Golkar Medan kan berharap Bapak maju lagi di Pilgub.
Ya, makanya kan saya bilang sampai dengan hari ini.
Golkar itu menyampaikan surat tugasnya dua.
Sebagai tugas sebagai wali kota Medan.
Ini. Pak, tadi kan katanya nggak harus.
Kalau udah dapat surat tugas, Pak, artinya Bapak nggak daftar lagi, Pak? Kan Bapak udah pengen.
Tadi dibilang saya sok tahu tentang Golkar.
Yang diinformasikan kepada kami yang namanya sudah diberikan surat tugas.
Pas ditanyakan kemarin, ini perlu daftar lagi nggak?
Nggak usah, karena sudah mendapat surat tugas.
Nasdem sama Golkar katanya juga udah, Nasdem sama PKB udah akrab juga katanya. PKB.
Pak, kemarin tuh kata PDIP, Pak. Nah, PDIP bilang tuh kan kemarin Bapak tuh bilang kalau insya Allah bakal.
Tetap ambil lagi dari PDIP, tapi katanya sia-sia, Pak. Gimana nih tanggapan kita, Pak?
kemarin kan pdip tuh bilang pak katanya yang mendaftar gilgub itu sekarang masih mikir mikir karena ada persepsi melawan istana
Katanya yang mendaftar Pilgub itu sekarang masih mikir-mikir karena ada persepsi melawan istana. Tanggapan Bapak seperti apa, Pak? Melawan istana maksudnya gimana? Jadi yang mendaftar itu masih sedikit, Pak.
Ada persepsi, ngapain daftar kan mau di istana, ada persepsi seperti itu, tanggapannya seperti apa, Pak?
Yang milih kan warga Sumut, bukan istana.
Yang memilih ini kan dicoblos sama dibagikan ke 33 kabupaten kota surat suaranya.
Yang nyoblos juga warga Sumatera Utara.
Bukan surat suaranya dikirim ke istana. Pak, satu lagi, Pak. Rasa ya. Saya Yasir Neneama. Saksikan program
Program Kompas TV melalui siaran digital,